Santap siang Anda hari ini. Di Jakarta ada beberapa restoran yang membebaskan Anda makan.
Sepuasnya dengan harga menu yang terjangkau. Ikuti perjalanan kuliner Sufiani Tanjung kali ini. Sekarang saatnya makan. Bagi Anda yang ingin menikmati menu makan siang namun tidak mau hanya satu jenis saja,
Nah, all you can eat bisa jadi pilihan.
Hari ini saya punya beragam restoran yang menawarkan menu all you can eat atau menu yang variatif dengan harga yang murah.
Saya awali makan yuk hari ini dengan menyambangi Mokaya.
Resto di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Di resto yang mulai beroperasi sejak Juli 2018 ini,
Pengunjung bisa memanggang daging sapi impor, ayam, sosis, dan sayuran sepuasnya.
Tersedia juga menu bento dan beragam hidangan pembuka sampai pencuci mulut.
Mokaya yang buka pukul 11 siang hingga pukul 11 malam mematok harga Rp115.000 per orang.
Untuk makan sepuasnya selama 90 menit.
Anak-anak dengan tinggi di bawah 100 cm serta lansia berusia 60 tahun ke atas cukup membayar
Rp2.000. Sekarang saatnya makan.
Restoran ini juga memasang harga khusus Rp99.000 setiap Senin hingga Kamis pukul 2 siang sampai 5 sore.
Bisa makan sepuasnya.
Bukan berarti Anda jadi kalah.
Dan sembarangan mengambil makanan hingga akhirnya bersisa.
Manajemen Mokaya menerapkan aturan setiap 100 gram makanan yang tidak termakan dikenakan charge Rp40.000.
Kalau ngambil makanan harus habis, seperti edukasi kita yang dari kecil lah.
Ya maaf maaf ya, kadang-kadang konsumen suka ada yang nggak mau rugi juga ya.
Jadi asal ambil, ternyata dia nggak sanggup makan kan, ya itu jadi waste kan.
Restoran all you can eat yang berikut ini terletak di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan.
Grill 99 yang mulai buka sejak Maret 2019 menawarkan aneka daging dan sayuran.
Semuanya bisa dipanggang menggunakan wadah khusus yang disiapkan di atas kompor di tiap meja.
Tidak hanya namanya yang menggunakan angka 99, aturan makan dan jenis saus yang ditawarkan juga identik dengan angka.
Seperti namanya, ini Grill 99.
Ini dari durasi waktunya aja kita sedikit berbeda dari yang lain.
Ini kita kasih waktu 99 menit dan kita punya 9 saus spesial.
Di sini tersedia saus teriyaki yang asin untuk pecinta makanan Jepang.
Saus bulgogi dengan cita rasa asam untuk penyuka makanan Korea.
Dan saus black pepper yang spicy bagi penyuka hidangan ala barat.
Hingga saus taichan dan balado bagi pengunjung yang memilih cita rasa lokal.
Masih seputar angka 9.
Anda perlu menyiapkan Rp99.000 per orang untuk makan sepuasnya di sini.
Rainbow Kitchen yang berada di kawasan Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara menjadi restoran ketiga saya hari ini.
Berbeda dari dua resto sebelumnya,
Rainbow Kitchen menyajikan dimsum dan suki untuk dinikmati sepuasnya oleh para pengunjung.
Ada 23 jenis dimsum yang bisa dipilih oleh pelanggan.
Mulai dari siomay, taiciko, dan hakau yang berbahan dasar udang.
Hingga ceker ayam dan bakpao telur asin.
Restoran yang sudah buka selama 10 tahun ini juga menyediakan 31 varian daging ayam.
Seafood dan sayuran yang bisa dimasak sendiri dengan cara direbus.
Atau populer disebut.
Suki ke dalam dua jenis kuah, rasa tom yum dan kaldu ayam.
Ada beragam jenis sayuran mentah yang bisa Anda rebus sendiri.
Mulai dari pokcoy hingga daun gingseng dan jamur.
Kuah sukinya oke banget gitu ya.
Terus menu-menunya di dalam paket sukinya juga cocok dengan lidah.
Untuk makan sepuasnya di Rainbow Kitchen, harga yang dipatok adalah Rp120.000 per orang.
Sementara waktu yang tersedia dibatasi.

Menikmati menu di resto all you can eat kadangkala membuat pelanggan lupa dengan aturan makan sederhana.
Yaitu makan secukupnya.
Terlalu sering bersantap ala all you can eat bisa menimbulkan gangguan kesehatan.
Bagaimana cara yang tepat untuk tetap bisa menikmati makan siang di resto all you can eat tanpa rasa khawatir?
Jangan pakai aji mumpung.
Mumpung all you can eat, makan sekenyang-kenyangnya.
Kita makan itu berhenti makan sebelum kenyang.
Meski ada cara untuk menghindari gangguan kesehatan,
Anda tetap harus ingat untuk tidak makan berlebihan.
Berhentilah makan sebelum kenyang dan jangan pernah menyisakan makanan.
Saatnya saya melanjutkan aktivitas kembali karena sudah kenyang.
Jangan sampai ngantuk, jadi harus segera beraktivitas.
Silahkan Anda menikmati sendiri menu-menu yang tersedia di All You Can Eat.
Restoran all you can eat yang ada di ibu kota.
Sufini Tanjung, Andika Suramanto, Jakarta.